Dan untuk mengelaborasi terkait dengan wacana sektor pendidikan akan dikenai pajak melalui revisi Undang-Undang Nomor 6 Tahun 19.
Yang terus menuai polemik, kami sudah bergabung dengan Direktur Penyuluhan, Pelayanan dan juga Humas dari Kementerian Keuangan.
Ada Pak Neilmaldrin Noor. Selamat sore Pak Neilmaldrin.
Baik, Pak Neil Madrin, ini di tengah polemik terkait dengan sektor pendidikan yang akan dikenakan pajak begitu ya.
Ini mungkin kami perlu konfirmasi dulu. Ini kalau dari draft ini, dari wacana ini.
Sebetulnya jasa pendidikan yang seperti apa yang nantinya akan dikenai PPN ini, Pak Neilmaldrin?
Baik, terima kasih Mas Renhat untuk waktunya.
Sedikit saya ingin menyampaikan latar belakang dari bagaimana beredar ya.
Terkait dengan adanya rancangan undang-undang.
Tentunya saat ini kita pahami bersama bahwa pemerintah.
Serius dan fokus dalam menangani COVID-19.
Di mana tugas dari pemerintah untuk melindungi masyarakat.
Dan tentunya APBN ini masih sangat peran sentral ya.
Bantu kelompok tidak mampu, UMKM, dan juga menolong dunia usaha.
Agar bisa bangkit dan pulih kembali dari pandemi.
Nah, tentunya di tengah situasi pelemahan ekonomi.
Akibat pandemi ini, pemerintah memandang perlu.
Merupakan kerangka kebijakan perpajakan untuk menjaga kesinambungan fiskal.
Pasca pemulihan ekonomi akibat pandemi ini.
Nah, oleh karena itu ada konsep reformasi perpajakan.
Yang salah satunya yang akan dibangun di antaranya adalah perubahan pengaturan.
Terkait dengan pajak pertambahan nilai atau biasa disebut PPN.
Nah, terkait dengan pertanyaan tadi ya, ini sistem PPN yang berlaku saat ini.
Latar belakangnya adalah karena.

Kurang memadai untuk memenuhi rasa keadilan. Ya.
Karena masih mengalami distorsi, sehingga terlalu banyak pengecualian.
Fasilitas yang tidak tepat sasaran ataupun tidak efektif.
Sehingga cukup menyulitkan dalam peningkatan kepatuhan pajak.
Maupun optimalisasi pendapatan negara itu sendiri.
Nah, terkait dengan tadi yang ditanyakan,
Seperti apa sektor pendidikan ini yang informasinya yang beredar saat ini adalah.
Akan dikenakan PPN gitu ya.
Jadi tidak semua jasa pendidikan ya, ini saya tekankan.
Tidak semua jasa pendidikan akan serta-merta dikenakan PPN. Ya.
Seperti halnya informasi juga yang beredar yang banyak saat ini adalah.
Terkait dengan bahan pokok ya. Nah, itu ada pembedaan nantinya ya.
Jasa pendidikan yang bersifat komersil tentunya ini yang akan dipertimbangkan ya.
Yang akan dipertimbangkan dapat dikenai pajak ya.
Sementara jasa pendidikan yang mengemban misi sosial ya, kemanusiaan.
Ataupun nirlaba, tentunya ini tidak kena PPN ya.
Nah, jadi di sini tergantung pada ability to pay dari masing-masing golongan, ya.
Pihak mana yang seharusnya mampu membayar PPN.
Mengenyam jasa pendidikan seperti apa ya.
Nah, ini saat ini justru tidak membayar akibat pengecualian PPN.
Jadi sekolah negeri itu tidak termasuk ya Pak?
Jadi apakah sekolah negeri misalnya, jasa pendidikan negeri itu tidak dikenakan PPN?
Dan hanya kemudian sekolah sekolah yang swasta saja, yang komersil saja?
Ya, tentunya nanti ada batasan-batasan tertentu ya yang akan dibahas lebih lanjut. Ya.
Karena ini masih rancangan undang-undang, tentunya perlu ada pembahasan.
Dalam batasan tertentu nanti ada jasa-jasa pendidikan yang seperti apa yang akan dikenakan PPN tadi.
Untuk tadi pertanyaannya kalau misalnya SD negeri ya.
Dan di sana adalah nirlaba kita ketahui bersama ya.
Di sana tidak ada pungutan iuran dan sebagainya.
Saya pikir itu juga tidak ada yang mau dikenakan PPN-nya begitu.
Pak Nel, ini kan kita tahu tadi Anda mengatakan ada alasan-alasan latar belakang begitu ya.
Mengapa kemudian perlu ada reformasi perpajakan?
Mengapa kemudian PPN itu menyasarnya sekarang menjadi ke sektor pendidikan dan juga sembako meskipun.
Ada klasifikasinya lagi nanti. Ini kan yang banyak dipertanyakan oleh publik, Pak.
Nah, jadi begini.
Itu yang saya duga ya, karena ini kan informasi yang beredar ya.
Itu di sana mungkin disebutkan bahwa ada yang tadinya non barang kena pajak atau jasa kena pajak.
Di antaranya adalah pendidikan, di antaranya adalah sembako.
Kemudian di dalam informasi yang beredar tersebut dinyatakan bahwa.
Ini menjadi saat ini akan menjadi barang atau jasa kena pajak.
Sehingga simpulkan mungkin ya, simpulkan bahwa oh ini semua sembako atau semua pendidikan.
Mungkin seperti itu, Mas.
Oke, baik. Pak Neil, satu lagi juga yang kemudian menjadi banyak pertanyaan adalah ketika ini kan dikeluarkan.
Wacana ini sudah dikonsumsi oleh publik, tapi banyak sekali resistensi dari sejumlah kalangan.
dari sejumlah kalangan
dari sejumlah kalangan
Wacana ini. Bagaimana kemudian Kemenkeu menanggapi banyaknya resistensi?
Ataupun penolakan dari rencana dikenakan PPN untuk sekolah, pendidikan, dan juga untuk sembako?
Ya, jadi memang ada beberapa saat ini karena tadi disinformasi, adanya penolakan-penolakan dan sebagainya.
Tentunya kami di Kementerian Keuangan ya, dalam hal ini Direktorat Jenderal Pajak juga.
Kami melakukan sosialisasi ya, karena memang RUU ini sendiri perlu dilakukan pembahasan lanjut ya.
Baik, Pak Nel, ini yang kami ya, mungkin yang kami dengar juga masih begitu luas ya.
Tapi apakah karena memang masih bentuk draft atau tidak? Tapi kriterianya ini memang belum ada ya, Pak Nil.
Kriteria untuk mana kemudian yang dikenakan pajak, katakanlah sekolah. Tadi kan masih belum tahu apakah karena ini masih draft atau seperti apa.
Apakah kemudian lembaga pendidikan dari ormas agama misalnya itu juga akan dikenakan pajak, itu seperti apa, Pak?
Nah ini karena di undang-undang existingnya sendiri ya, itu kan diatur lebih lanjut terkait hal-hal yang lebih detail dengan peraturan pemerintah.
Dengan peraturan Menteri Keuangan dan sebagainya. Nah, cara yang beredar kemarin adalah

Sehingga memang masih bentuk.
Bukannya yang informasinya adalah masih bersifat general begitu.
Mengapa kemudian ini dikenakan kembali? Ini kalkulasinya sebenarnya bagaimana, Pak?
Maksudnya bagaimana, Mas? Bisa diulang?
Nah, bahwa kemudian ini nanti akan dikenakan PPN, ini korelasinya atau tujuannya seperti apa?
Nah, jadi begini, tadi sudah disampaikan bahwa pertama adalah kita mengurangi distorsi.
Yaitu pengecualian-pengecualian yang dirasakan kurang efektif. Ya.
Nah, apabila kita kerucutkan lagi terkait dengan pendidikan ini ya.
Tentunya saya pikir tidak mungkin pemerintah akan mempersulit akses pendidikan kepada masyarakat ya.
Dan itu memang menjadi amanat Undang-Undang Dasar 45. Kita setuju untuk.
Nah, oleh karena itu kita pastinya akan mendukung, Mas. Kita pastinya akan mendukung.
Dan tentunya tidak akan menyulitkan masyarakat di dalam mengakses pendidikan itu sendiri.
Panel, satu lagi juga yang ingin saya tanyakan ini.
Kalau kemudian alasan dari dikenakan pajak untuk pendidikan dan juga sembako misalnya adalah tadi yang sudah Anda katakan.
Karena kondisi pandemi dan lain sebagainya, dan juga mungkin untuk menata administrasi perpajakan kita untuk reformasi begitu ya.
Tapi ada juga pandangan yang kemudian menilai justru kebijakan ini justru menjadi sebaliknya, Pak.
Ini menciptakan permasalahan yang baru karena bagaimana kemudian secara detail petugas pajak bisa membedakan mana
Sekolah-sekolah yang dianggap memang bisa dikenakan pajak misalnya.
Atau sembako seperti apa yang dikatakan premium, kemudian dikenakan PPN, mana yang tidak?
Itu bagaimana kemudian Anda menjawabnya?
Baik, tentunya ini kan seperti kita ketahui ya, sembako maupun pendidikan.
Ini kalau kita lihat rentang konsumsi maupun rentang harganya daripada hal tersebut.
Baik jasa kena pajaknya maupun barang kena pajaknya ya ini.
Sembako ataupun pendidikan ya, ini rentangnya masih sangat tinggi ya.
Dan juga kita dapat menentukan dari mana, siapa yang mengkonsumsi, kemudian jenisnya, atau tempat menjualnya.
Ya, jadi ini masih nanti akan dilakukan pembahasan, ya, tentunya bagaimana kita bisa mengidentifikasi secara jelas.
Misalnya tadi saya sudah sampaikan bahwa ada besaran tertentu terkait dengan pendidikan, pendidikan yang seperti apa.
Dia komersil dengan.
Ee.
Besaran penghasilan atau iuran dan sebagainya seperti apa.
Nah, ini masih dalam pembahasan.
Mas. Nanti akan ada dalam pembahasan.
Oke, jadi kriterianya pendidikannya seperti apa?
Yang akan dikenakan PPN itu juga belum jelas ya Pak?
Ya memang karena belum dilakukan bahasan dengan bapak-bapak anggota dewan ya.
Oke, nah terakhir Pak Daniel Madrin menyikapi polemik ini yang terjadi.
Kemudian banyaknya pihak pihak yang menolak akan wacana ini.
Apakah Kemenkeu nantinya akan mengkaji lagi meskipun ini masih sekedar draft misalnya?
Untuk terkait ini ya, bisa saya sampaikan di sini ya.
Yang pertama adalah yakinilah bahwa pemerintah itu tidak mungkin membuat kebijakan.
Yang menyakiti hati rakyatnya ya.
Nah, yang kedua terkait dengan tadi ya.
Bukannya ruang-ruang diskusi ya.
Sampai termasuk hari ini ya.
Kita dengan media-media, dengan organisasi-organisasi.
Dan juga nanti rancangan undang-undang ini sendiri akan mengikuti proses legislasi.
Di mana di dalamnya di situ akan ada pembahasan-pembahasan.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Neilmaldrin Noor.
Direktur Penyuluhan Pelayanan dan juga Humas Kemenkeu.
Kita akan nantikan bagaimana sebetulnya kejelasan dari wacana ini.
Karena tampaknya masih belum banyak yang bisa.
Disampaikan kepada masyarakat.
Terima kasih banyak Pak Nel. Selamat sore.
Terima kasih, Mas Reinhardt.